Pribadi Gunawan namanya. Pria berusia 52 tahun ini mendadak viral di dunia maya setelah seorang
Pengguna media sosial membagikan kisahnya berjualan pizza goreng di Kota Bekasi, Jawa.
Barat. Pribadi yang merupakan mantan pekerja restoran pizza Italia bercita-cita memiliki
Usaha jualan pizza. Namun, langkahnya berwirausaha ternyata tak berjalan mulus. Selama hampir
Tiga bulan berjualan, pizza goreng buatannya kurang diminati masyarakat. Bahkan pernah tak terjual.
Sama sekali. Namun semenjak kisahnya viral di dunia maya, pizza goreng buatannya laris manis.
Diburu pembeli. Sekali berjualan, Pribadi bisa menjual hingga 200 buah.

Mas Bima masukin ke Twitternya dia, udah gitu langsung ya alhamdulillah banyak yang datang.
Pribadi menyulap gerobak motornya menjadi dapur memasak. Ia menjual pizza jenis calzone yang bentuknya
Mirip dengan pastel. Selain menggoreng pizza di tempat, sebagian pelanggan membeli olahan pizza.
Twitter, terus teman saya ngasih tahu ada penjualan pizza. Jadi penasaran.
Gitu kan. Karena pizzanya beda banget, kayak nggak kayak pizza-pizza yang biasa kayak loyang gitu. Enak banget.
Apalagi yang tuna tuh, itu saya yang biasanya nggak suka tuna, makan pizza gini jadi enak banget. Ada 9
Varian rasa pizza yang dijual dengan harga Rp7.000 per porsi. Karena cepat habis, para
Pembeli harus memesannya terlebih dahulu agar tidak kehabisan. Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.